Guna mengatasi persoalan di sektor hulu migas,
Harus mengedepankan pengembangan teknologi baru.
Untuk efisiensi dan peningkatan produksi.
Permasalahan yang saat ini dihadapi sektor hulu migas di Indonesia.
Di antaranya soal kualitas sumber daya manusia,
Penyederhanaan birokrasi perizinan.
Dan peningkatan iklim investasi hulu migas.
Kepala SKK Migas Dwi Sucipto mengatakan
Untuk mengatasi hal ini, pihaknya tengah mempercepat proses terminasi.
Di 20 wilayah kerja SKK Migas. Jadi ya sekarang begitu mulai tidak bisa memenuhi persyaratan, ya dia terminate, ya terminate gitu ya. Jadi apa namanya, dan dengan demikian ketika sudah diterminate nggak tergantung masalahnya, langsung kita invite kontraktor baru, K3S baru gitu ya, untuk kita tenderkan. Dan itu prosesnya sudah saya lihat sekarang sudah mulai cepat lah prosesnya, dan tender-tender juga cepat jalannya. Dan saya kira itu mungkin bagian dari hal-hal yang menjadi semangat pemerintah untuk deregulasi.
Guna mendongkrak kinerja industri migas tanah air diperlukan beberapa terobosan.
Sembari terus melakukan pengoboran sumur minyak secara masif.
Untuk peningkatan produksi.
Hal ini disampaikan Vice President Corporate Communication PT Pertamina Fajriah Usman.
Di ajang Indonesia.
Mungkin lebih ke arah penerapan teknologi juga ya.
Bahwa kita sekarang banyak harus banyak melakukan inovasi-inovasi ya secara teknologi.
Supaya memang kinerja di migas ini menjadi semakin efisien.
Namun di samping itu juga menjadi semakin lebih optimal.
Jadi kita harus banyak membuat inovasi-inovasi.
Untuk pengembangan teknologi baru ataupun cara kerja yang baru.
Sehingga memang efisien dan juga lebih optimal.
Fajriah juga menambahkan untuk meningkatkan target produksi hulu migas.
Pihaknya saat ini juga tengah memaksimalkan pengembangan energi alternatif.
Yaitu pembangkit listrik tenaga panas bumi Lumut Balai 1.
Pembangkit ini bisa menghasilkan 55 MW dan akan disinkronkan dengan PLN.
Karena diklaim bisa mengaliri listrik sampai 80.000.
Rumah tangga.